Dan sudah ada produser lapangan Kanza Tamarindora di lapangan Kodam Surabaya.
Kanza, selamat siang. Bagaimana kemeriahan HUT TNI di Surabaya?
Ila, selamat siang. Saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan jelas karena sekitar 1 jam yang lalu upacara peringatan hari ulang tahun ke-74 TNI di Jawa Timur.
Tepatnya di lapangan Makodam 5 Brawijaya telah usai dan kini sedang berlangsung acara hiburan.
Begitu keras suara yang ada di lapangan Makodam 5 Brawijaya ini, Ila.
Nah, tadi upacara dimulai sekitar pukul 8 dan berakhir sekitar pukul 10 lebih 15 waktu Indonesia Barat.
Dan tadi ada hampir 1.000 prajurit dari ketiga matra TNI yang mengikuti upacara peringatan ke-74 hari ulang tahun TNI.
Nah, tadi yang menjadi inspektur upacara adalah Komandan Garnisun Tetap 3 Surabaya, yaitu Maijen TNI R. Wisnu Prasetya Budi.
Dalam amanatnya tadi ia menyampaikan.
Amanat yang telah ditulis atau ditetapkan oleh Panglima TNI.
Di mana dalam amanat tadi disampaikan bahwa para prajurit TNI harus tetap menjaga keamanan khususnya negara Republik Indonesia.
Dan juga tetap harus waspada terhadap segala ancaman militer.
Ada hal menarik yang tadi disampaikan juga dalam amanat yang telah ditulis oleh Panglima TNI.
Melalui Komandan Garnison Tetap 3 Surabaya.
Dinyatakan bahwa adanya kemajuan teknologi ILA ini memberikan dampak destruktif.
Khususnya bagi negara dan masyarakat.
Artinya perang siber yang sekarang terus berlangsung di negara kita juga tetap harus diwaspadai.
Nah, tadi sebelum upacara berlangsung, upacara peringatan HUT ke-74 TNI di Surabaya ini,
Tadi diawali dengan adanya aksi dari para motor yang dikendarai atau dinaiki oleh prajurit TNI dari ketiga matra.
Dan tadi aksi tersebut dilakukan dengan mengibarkan bendera merah putih.
Kemudian bendera Mabes TNI dan beberapa slogan seperti HUT ke-74.
Berikut juga dengan tema pada HUT kali ini adalah TNI Profesional Kebanggaan Rakyat.
Nah, jika kita ketahui tema TNI profesional ini telah ditetapkan atau diberikan pada 2 tahun terakhir ini.
Dan tadi disampaikan mengapa tema TNI profesional ini terus diangkat dalam 2 tahun terakhir.
Ini ingin memberikan pesan kepada masyarakat Republik Indonesia bahwa TNI ingin menunjukkan kecanggihannya.
Kemudian kepandaiannya dalam menjalankan tugas-tugas keamanan serta.
Pengamanan yang ada di negara kita.
Dan tadi bukan hanya upacara yang berlangsung di sini seperti pada umumnya, Ila.
Tadi juga di akhir acara ada sosiodrama. Ini menarik sekali karena di setiap tahun di HUT TNI yang ada di Surabaya ini.
Digelar sosiodrama atau drama kolosal yang biasa kita ketahui.
Dan tadi drama kolosal yang ditampilkan di sini diikuti oleh sekitar 700 anggota atau 700 personil. Ini terdiri dari prajurit TNI, kemudian
Juga masyarakat sipil yang menampilkan sebuah tema yaitu Pertempuran Mayangkara.
Nah, pertempuran Mayangkara ini menjadi penting karena di Surabaya jika Anda pernah berkunjung
Ke Surabaya ini terdapat sebuah monumen Mayangkara yang menceritakan bahwa dulunya setelah atau
Pasca proklamasi dibentuk sebuah badan pengamanan rakyat yang berisikan para prajurit yang handal.
Dalam memerankan atau membawa senjata api.
Nah, Badan Pengamanan Rakyat tersebut kemudian diberi nama Badan Jarod karena pada saat itu.
R. Jarot yang kemudian menjadi ketua atau komandan dari batalion tersebut diberikan atau diberi.
Kuda putih oleh salah satu kepala daerah di mana tempat batalion tersebut berada dan kemudian.
Itulah kuda yang kemudian digunakan dalam pertempuran Mayangkara yang kemudian sekarang.
Terdapat monumennya di Surabaya.
Nah, tadi menjadi menarik juga bahwa drama kolosal juga disaksikan oleh masyarakat sipil.
Secara umum, artinya masyarakat di sini bisa menerima atau bisa mendapatkan informasi.
Serta motivasi untuk terus menjaga pengamanan negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan sekarang Ila, Anda bisa melihat pasukan atau prajurit dari TNI ketiga matra ini sudah mulai
Berangsur meninggalkan lapangan Makodam 5 Brawijaya dan tentunya kita masih menantikan.
Apa tahun depan yang akan digunakan dalam tema hari ulang tahun TNI Republik Indonesia?
Jadi selain atraksi di sana juga ada drama kolosal begitu ya yang menceritakan sejarah TNI.
Terima kasih Kanza Tamarindora dari Surabaya, Jawa Timur.